Kita beralih ke ekonomi daerah.
Pemerintah Kota Bekasi, Jawa Barat hari ini resmi meluncurkan bus sekolah gratis bagi pelajar di Kota Bekasi.
Di hari pertama peluncurannya, para pelajar mendapat kejutan.
Lantaran yang mengendarai bus untuk mengantar pelajar adalah Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi.
Janji pemerintah Kota Bekasi menyediakan bus sekolah gratis telah direalisasikan.
Pemkot Bekasi hari ini resmi meluncurkan bus sekolah bagi pelajar yang berada di Kota Bekasi.
Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi bahkan menjadi sopir dan mengantar para pelajar ke sekolah masing-masing di hari pertama peluncurannya.
Bus sekolah merupakan hibah dari Kementerian Perhubungan kepada pemerintah Kota Bekasi.
Di tahap awal, Pemkot Bekasi baru saja menyediakan satu bus dan beroperasi selama 6 hari.
Pemkot Bekasi memastikan jumlah tersebut akan terus ditambah guna memobilisasi para pelajar hingga ke pelosok perkampungan.
Iya, soalnya juga dari daerah rumah saya ke sekolah juga memang agak macet.
Jadi kadang membantu banget sih bis, jadi bisa ke sekolah dengan tepat waktu juga.
Meski jumlahnya masih terbatas, keberadaan bus sekolah dinilai sangat membantu pelajar.
Selain gratis, jarak tempuh halte bus juga cukup terjangkau.
Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi mengaku keberadaan bus sekolah bagian cara pemerintah memberikan fasilitas kepada para pelajar di Kota Bekasi.
Nanti setelah trayek ini disusun oleh Dishub, ya kita bentuk UPT, maka nanti ya.
Kita akan ambil dari yang 20 itu untuk melayani beberapa trayek sekolah yang ada di pusat kota.
Bertahap, insya Allah tahun depan tambah lagi terus-terus sampai dengan.
Kita usahakan gratis, harus gratis.
Bus sekolah ini nantinya akan diberangkatkan setiap 15 menit sekali dengan rute 10 sekolah baik SMP dan SMA di Kota Bekasi.
Rute tersebut diharapkan mampu membawa para pelajar dari berbagai tujuan masing-masing.
Dedy Beben, Bekasi.